Gue harus cari ruang panel.
Tempat security mengawasi CCTV dan menyimpan rekamannya.
Supaya gue bisa menghapus jejak gue ketika gue ngerusak rem mobil Nino waktu itu.
Mas, tunggu Mas.
Maaf Mas, mau ketemu siapa ya?
Dan udah ada janji sama siapa?
Kasian banget Randy. Dia pasti kurang istirahat deh.
Aku bangunin gak ya?
Kamu apa nggak sebaiknya istirahat di rumah aja biar lebih enak?
Kasian kalau kayak gini sakit loh badannya nanti.
Tadi juga soalnya sudah sempat istirahat di apartemen.
Makasih ya, Ren ya.
Makasih udah jagain Catherine.
Saya tahu kamu masih mencintai Catherine, Ren.
Ya, begitulah, Mbak.
Saya cuma bisa jagain Catherine.
Itu aja mungkin yang bisa saya lakukan saat ini.
Ya, semoga aja Catherine bisa merasakannya.
ya makasih ya
Mbak, maaf, saya tinggal sebentar ya. Soalnya saya mau ke kantor.
Ya, selama Bu Andin masih belum bisa ke kantor, saya yang harus handle di kantor.
Ya, gak apa-apa, Rip. Ini saya juga mau masuk, mau nengokin Catherine.
Ya. Salam ya buat Catherine.
Catherine pasti seneng banget, Ren, kalau misalkan dia tahu kamu tuh nitip salam buat dia.
So sweet banget sih kamu.
saya berangkat ya mbak
Pagi. Mau ke mana? Bawa apaan tuh? Kamu mau bawa apa?
Oh, ini makanan buat.

Oh, mau di kamar? Sarapan di kamar?
Oh, enggak, Bu. Oh, Mbak Andin kan dari tadi subuh ada di ruang kerjanya Mas Al.
Maksudnya di ruang kerjanya Mbak Andin. Terus abis itu Mbak Andin minta dibawain cemilan buat ganjel perutnya.
Dari subuh di ruang kerja, ngapain dia?
Kiki kurang tahu, Bu. Tapi iya tadi Kiki lihat Mbak Andin dari subuh.
Yaudah, saya ke sana deh sih, saya bawain aja.
Eh, jangan Bu, udah sama Kiki aja, Kiki yang nganterin.
Ada tukeran nih, kamu bawa ke kamar saya.
ini enggak apa apa bu
Bisa, udah tenang aja, udah santai.
Pelan pelan Ibu. Terima kasih ya, Bu, ya.
Mama sampai bawa sarapannya ke sini.
Gak apa-apa, tadi Kiki udah siapin sarapan.
Terus mau bawa ke ruangan kerja ini.
Terus mama yang minta sama Kiki untuk bawain buat kamu.
Sekarang pengen ngecek aja kamu lagi ngapain di sini dari subuh.
Sekarang Kiki lagi nyiapin sarapan buat Askara sama Rena.
Kiki udah tau kok tugasnya. It's okay.
Mama udah sarapan?
I did it. Mama udah kok. Tinggal kamu sarapan.
Udah kamu kerjaannya udahan dulu.
Kamu sarapan, kamu relax.
kan kamu belum sembuh seratus tahun

Dan kata dokter juga kamu mesti berapa ya?
Besok atau apa gitu.
Mesti cek lagi kan?
Alhamdulillah, Ma, aku udah baik-baik aja.
Cuma mungkin memang masih ada luka di sini.
Tapi aku udah gak mau pakai perban lagi.
Masih ini nggak masih bengkak gitu ya? Dikit.
Ada sedikit di sebagian sini.
Ntar tanya, cek aja ke dokter ya, jangan lupa ya.
Iya, cuma tapi aku harus nyelesain pekerjaanku dulu ya, Ma.
Karena dari kemarin gak kerja.
Jadi banyak deadline-nya.
Ditungguin soalnya.
Ya, Mama ngerti.
Nanti takutnya kamu kecapean, kelelahan.
Aku juga penasaran nih sama handphone aku.
Mungkin udah dipegang sama polisi kali ya.
Oh, yang waktu itu.
Aku juga harus nelfon Jack ini.
Untuk nanya tentang masalah pencarian Mas Al.
Aku juga harus.
Karena biasanya setiap malam tuh aku selalu ngechat Mas Al.
Aku seperti memberikan laporan sama dia.
Aku hari ini ngapain.
Bagaimana keharian aku.
Itu aku selalu cerita.
Mama juga kadang-kadang.
Ya, nggak tiap hari kayak kamu sih.
Cuman kalau mama kangen, mama suka ngechat Al.
Terus kalau kangen sama suaranya, Mama suka, Mama suka dengerin suara voice note.
Ya makanya aku pengen handphone itu balik supaya aku bisa ngechat Mas Al lagi.
Dan bisa ngubungin dia lagi.
Supaya kita berasa dia pasti akan baca atau melihat.
Dia pasti akan baca.
Udah jangan nangis.
Bersama sama lagi.
Kita peluk Al lagi.
Anda ke sini pasti mau ketemu dengan Elsa.
Kalau iya, kenapa?
Saya tidak akan mengizinkan Anda ketemu dengan istri saya.
Dan jangan pernah berharap Anda ketemu lagi dengan Elsa.
Silahkan pergi dari sini. Males.
Lapas.
saya capai dirinya
Dikubur.
Yang sudah membuat anak saya Keisha meninggal.
Tolong ya, jangan pernah bercanda masalah ini.
Gue harus pura-pura gak tahu Keisha meninggal.
Mau coba bersedih.
Anda terkesan pura pura.
Anda pasti udah tahu.
Denger ya, No.
Gue emang gak tahu.
Lo yang bikin Keisha meninggal.
Karena lo gak pernah becus buat jaga Keisha.
Anda pasti tahu persis.
Di hari kecelakaan itu.
Saya punya niat untuk tes DNA Keisha.
Itu untuk membuktikan.
Kalau Keisha itu anak saya di hadapan Anda.
Dan untuk menjadikan bahan laporan.
Kalau Anda masih aja mengganggu keluarga saya.
Tiba-tiba di hari itu.
Anda pasti punya andil di sini.
Jangan pernah lempar batu sembunyi tangan ya.
Keisha kayak gitu tuh gara-gara lo.
Keisha itu anak lo apa bukan?
Makanya lo pengen tes DNA kan?
Jadi jangan pernah nuduh gue, No.
Selamat siang, Pak Polisi.
Kalau boleh saya tahu.
Ada keperluan apa ya, Pak?
Kami ke sini mau bertemu dengan Bu Andin.
Bapak boleh silakan duduk sambil nunggu Mbak Andin.
Terima kasih ya.
Maaf sebentar saya panggilin Mbak Andin dulu ya Pak ya.
Saya tinggal ya.
Tiba-tiba nggak ada angin, nggak ada hujan.
Kok ada polisi datang ya ke rumah?
Apa sih?
Ya, masuk Ki.
Mbak Andin, maaf ganggu.
Itu di ruang tamu ada dua orang dari kepolisian.
Katanya cari Mbak Andin.
Soal kecelakaan itu deh.
Ya, mungkin kepolisian mau tanya-tanya, menyelidiki lebih lanjut soal kecelakaan itu.
Mau ikut gak, Ma?
Yuk, sebelum bikin minuman buat polisi, handphone saya.
Papa mama mau besuk Elsa juga?
Kamu lagi nunggu siapa, Nok?
Nggak nunggu siapa siapa, Pak.
Tadi aku kedapatan kalau Ricky mau besuk Elsa.
sekarang udah pergi
Kabur.
maka dia tuh udah kabur
Ya karena aku sempat bicara empat mata sama dia.
Aku bilang ada kecurigaan aku kalau dia terlibat pada kecelakaan hari ini.
Karena ini menyangkut keinginan aku untuk tes DNA Keisha.
Ya harusnya kamu gak melakukan tes DNA itu sih, No.
Mama tidak terganggu dengan kehadiran Ricky?
Setiap kali aku ketemu dengan Ricky, ada aja emosinya.
Belum lagi kemarin Keisha sempat diculik. Dengan aku tes DNA.
Itu barang bukti aku, mah. Untuk ngejebak dia lewat jalur hukum.
Bikin laporan dulu kalau kita mau besuk Elsa.
Aku masuk duluan ya.
No. Papa mendukung kamu untuk mencari kebenaran.
Tentang kejadian tabrakan itu.
Tapi kamu juga harus ingat.
Kamu harus bisa ikhlas.
Kita masuk.
No, papa duluan ya.
Kan mama tadi udah ngisi formulir.
Jadi udah di dalam mungkin.
Aku nunggu di sini aja, Pak.
Ya, bentar ya.
Padahal sedari awal.
Keinginan aku untuk tes DNA hanya untuk menyerang Ricky.
Agar tidak mengganggu semua orang.
agar tidak mengganggu semua orang
Sekarang yang terjadi.
Keisha pergi bersama papa.
Harusnya gue bisa cuek nih.
Gue yang datang duluan.
Harusnya kan gue yang masuk.
Gue gak mau ada keributan.
Ntar yang ada si Elsa nge-blacklist gue lagi.
Tapi kasihan juga Elsa.
Kalau ingat apa yang Nino bilang tadi.
Dia benar-benar kehilangan Keisha.
Ya walaupun gue penyebab kecelakaan itu.
Tapi nggak ada yang boleh tahu.
Biar aja Nino yang merasa bersalah.
Mumpung Nino di lapas. Ini sekarang gue ke kantor dia.
Gimana kondisi kamu, baik?
Gimana aku mau baik-baik aja sih, Ma? Aku udah gak ada Keisha, aku udah gak bisa meluk dia lagi.
Sini sayang. Semalaman aku nggak bisa tidur, Ma.
Ingatlah Keisha di dalam kebaikan.
Jangan pikir yang aneh-aneh, nak.
Justru itu akan mengganggu pikiran kamu.
Setiap kali kamu ingat Keisha, langsung kirim doa. Enak.
Aku tahu itu semua, tapi aku yang ngejalaninnya berat.
Berat banget buat aku.
Supaya lukanya pulih kembali.
Ingat Papa ya.
Selalu kirim doa.
Dia nggak ke sini.
Dia apa nggak khawatir apa sama aku?
Aku baru kehilangan Keisha loh.
Dia bilang dia mau ke sini, sekarang mana?
Nino ada di luar. Ada di luar.
Dia datang buat kamu.
Lupa ya?
Kan yang
Boleh masuk ke sini cuma dua orang.
Harusnya Elsa nggak usah tahu soal Ricky.
Cuma bikin rusuh dia.
Ricky ke sini mah.
Nino bilang dia ketemu sama Ricky.
Mau nengok kamu ke sini.
Tapi dicegah sama Nino.
Keisha meninggal gara-gara dia mau tes DNA.
Keisha meninggal gara-gara dia mau tes DNA.
Ini semua gara-gara Ricky.
Abis dari kantor dia mau tes DNA Keisha.
Iya, terus kamu mau Mbak ngapain, Elsa?
Ya cegah dia lah, Mbak.
Cegah dia buat tes DNA.
Kan gue juga yang nyuruh Mbak Andin buat cegah Nino.
Kamu gak perlu dengerin omongannya Ricky.
Jangan dipikirin ya.
Jangan dengerin.
Mama juga udah males tadi ngedenger omongan Nino soal Ricky.
Jadi tadi di depan.
Mama sendiri yang bikin hidup mama kacau.
Kamu gak tahu apa-apa.
Dosanya mama untuk kamu yang sekarang pergi.
Sa.
Ada yang mau papa tanya.
Untuk mencegah Nino tes DNA.
Ini bukan soal Andin.
Yang bikin papa bertanya adalah.
Kenapa kamu harus mencegah Nino tes DNA?
Pertama-tama kami mau mengembalikan.
Handphone ibu yang tertinggal di TKP.
Tepatnya di dalam mobil yang celaka.
Dan ini adalah
Barang bukti pertama.
Yang kami kembalikan.
Karena dari sekian banyak korban.
Hanya ibu yang selamat.
Tanpa ada luka yang berat.
Terima kasih banyak ya, Pak ya.
Terima kasih, Pak.
Asik.
Kalau.
Ada polisi ke rumah kayak gini.
Perasaan Kiki jadi ndak enak deh.
jadi begini bu
Jadi begini, Bu.
Bagaimana kronologis terjadinya kecelakaan tersebut?
Ibu bisa ceritakan?
Jadi gini, Pak.
Pada saat itu saya itu.
Di perjalanan mau menuju ke rumah sakit.
Untuk mengantarkan keponakan saya yang bernama Keisha.
Nino tes DNA? Apa karena Keisha bukan anak Nino?
Papa udah bilang soal ini belum ke mama?
Tentang aku minta tolong Mbak Andin untuk jaga Nino tes DNA Keisha.
Kamu jujur sama papa.
Apa?
Jujur sama papa.
Kalau sekarang kamu belum siap untuk ngomong sama papa.
Nanti papa akan datang ke sini lagi sendiri.
Papa cuma gak mau menambah beban pikiran mama.
Kalau sampai mama tahu kenapa Andin sampai ke kantor Nino kemarin itu.
Sekarang waktunya gue.

Kayaknya aman nih.
Gak banyak orang lalu lalang di depan kantor Nino.
Gawat. Kok gue
tapi kita harus menemukan nino
CCTV di situ. Gue harus tahu ke mana arah.
Ngerekam. Dan gue harus pastiin ada.
gue harus tau
Rekaman aksi gue waktu ngerusak rem.
Rahasia Nino di luar terus dari tadi.
Masih keringetan dia.
Ini mama sengaja bikinin buat kamu, sayang.
Supaya kamu mau makan, karena mama tahu pasti kondisi seperti ini.
Kamu gak ada selera makan.
Nanti makan ya.
Ajak sama teman-teman kamu yang lain di sini.
Siapa tau kalau makannya rame-rame.
Kamu punya selera makan.
Belum.
Baik-baik ya, sayang.
Ini semua gara-gara Ricky.
Jadi saat itu Ibu sempat mendengar Pak Chandra mengatakan remnya blong?
Tapi saya nggak tahu kondisinya pada saat itu apakah memang remnya blong.
Atau memang hanya kepanikan dari Pak Chandranya ya.
Karena di dalam mobil tuh semuanya panik.
Karena kita memang harus cepat-cepat untuk datang ke rumah sakit.
Dan kejadiannya sangat begitu cepat.
Saya di sana hanya berusaha untuk melindungi keponakan saya aja, Keisha.
Baik, Bu, saya kira sudah cukup untuk keterangannya.
Nanti kalau ada keterangan yang lebih lanjut.
Atau kami meminta keterangan lagi.
Kami bisa menghubungi Ibu langsung.
Kami mengucapkan banyak terima kasih atas kerjasamanya, Bu.
Saya tunggu ya penjelasan dari Bapak.
Tentang penyebab kecelakaan tersebut ya.
Kami akan selalu update perkembangannya.
Itu kami permisi. Ya.
ya terima kasih banyak ya pak
Siang, Pak. Terima kasih.
Handphone kamu sudah kembali dan tadi kita dengar sendiri kan.
Kamu sudah ceritakan semuanya ke para polisi.
Semoga penyebab utama kasus kecelakaan itu bisa terungkap ya, Andin.
Tapi aku juga harus cari tahu sih.
Apakah memang mobil itu remnya?

Good point.

gua harus cari ruang panel
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
Gue harus cari ruang panel.
Tempat security mengawasi CCTV dan menyimpan rekamannya.
Supaya gue bisa menghapus jejak gue ketika gue ngerusak rem mobil Nino waktu itu.
Mas, tunggu Mas.
Mau ketemu siapa ya?
Dan udah ada janji sama siapa?
Saya mau numpang ke toilet sebentar.
Tapi gak bisa pakai toilet bagian dalam.
bisa pakai toilet bagian belakang
Oh gitu ya.
Ya, makasih ya, Mbak.
Kenapa ketat banget sih di kantor?
Gue kan mau ngecek CCTV.
Wah, kita makan nih.
Ya Pak, siap Pak. Ya.
Itu kata Pak Budi suruh benerin AC yang ruangan marketing sama ruangan IT.
pergi sini pak
Ide.
Kami disuruh cek ruangan IT sama ruangan marketing lagi.
Maaf Pak, ada keperluan apa ya?
Tenang, Ki. Lo harus tenang.
Saya juga tim servis AC, Pak, yang baru masuk. Ini saya bawa peralatannya.
Oh, yang itu.
Iya Pak, silakan masuk, Pak.
Orang ini kayak gak asing deh.
Pak, saya tinggal dulu ya.
Ya, Bu, silakan.
Syukurlah. Sekarang gue harus buru-buru ke ruang CCTV.
Ini orang apa lagi sih?
Pak, Bapak yang tadi mau izin ke toilet bukan?
Beneran bagian dari servis AC?
Ya bener lah, Mbak.
Ini kalau Mbak nggak percaya, lihat nih, saya bawa apa.
Saya mau ngasih box ini kepada rekan saya tadi ngobrol sama Mbak di resepsionis.
Maaf Bu Jihan, di depan ada tamu, Bu.
Untung ada tamu.
Ya, aku berusaha baik-baik aja.
ya aku juga harap gitu
Ya, aku juga harap gitu.
Semua yang terjadi kan begitu cepat.
Pelan-pelan kita jalanin semuanya ya.
Oh ya, aku dapat kabar dari Pak Amar.
Kamu akan bebas.
Nah, ini beneran aku besok bebas.
Remisi aku diterima.
Ya Allah, kamu serius?
Ya ampun, aku seneng banget deh.
Setelah keluar aku pengennya ketemu.
Tapi Keisha gak ada.
Kita mulai lagi dari awal.
Udah ngusahain aku biar secepatnya keluar dari sini.

Apa pun itu usahanya, yang penting kan kamu juga banyak membantu.
Dan kamu ngikutin aturan main dari Pak Amar untuk selalu kooperatif di sini.
Itu juga jadi alasan mereka buat menyetujui remisi itu.
Pinter deh tadi ngajakin adeknya main terus.
Mama cantik banget. Mama mau ke mana, Ma?
Mama mau ke tempat itu Tante Catherine.
Sini sama mama yuk.
Nih, lihat nih, ada apa ini?
Lihat nih, banyak loh mainannya.
Yaudah, ke sana.
Jadi Rena di rumahnya.
Gak apa-apa ya sayang ya, jagain dede ya.
Oke deh, Ma.
Kan ada Miss Kiki sama Sus di rumah.
Kalau mama tengokin Tante Catherine.
Aku boleh ketemu sama Om Baik?
Nanti ya sayang ya, nanti mama tanya dulu om baiknya ya.
Takutnya om baiknya sibuk.
Kalau sibuk, kalau ada Rena takutnya nanti keganggu om baiknya.
Soalnya aku mau hibur Om Baik, Ma.
Nanti ya, sayang ya.
Nanti mama tanya om baiknya dulu ya.
Aku yang nanyain boleh nggak, Ma?
Nanti mama sendiri yang tanya om baiknya, oke?
Yaudah, sekarang kita main-main dulu yuk.
Ya, kita main-main dulu ya.
Mumpung mama masih di sini.
Kan besok udah Sabtu, mah.
Besok kita ketemu sama papa ya.
Benar ya, Mas?
Iya sayang, benar.
Itu tuh mobilnya ambil dulu.
Diambil dulu mobilnya.
Oma juga kangen sama papa kamu.
Kita nonton rame-rame ya.